Dari 41 bakal pasangan calon yang sudah mendaftar pilkada di 19 kabupaten kota di Jawa Timur,
Hingga Kamis siang, terdapat 3 orang yang dinyatakan positif COVID-19.
Namun KPU Jatim menyatakan tidak mempunyai kewenangan untuk menyampaikan identitas bakal calon sebagai bagian dari kondisi kesehatan.
Bagi pasangan calon yang salah satunya positif COVID-19,
Tahap selanjutnya dalam pilkada akan ditunda, menunggu isolasi dan hasil swab tes negatif.
KPU Jatim juga telah mengevaluasi terkait membludaknya pendukung pada pendaftaran bakal pasangan calon pada 4-6 September lalu. Kita melakukan kesepakatan ulang ya, deklarasi bertanda tangan untuk agar menjaga pilkada kita ini tidak hanya aman, tapi juga sehat, menjadi pilkada yang sehat. Kemudian yang
Kami juga masih merumuskan sebuah konsep bagaimana kemudian nanti akan kita bentuk tim Satgas COVID di internal bakal pasangan calon masing-masing.
Saat masa kampanye nanti, KPU Jatim menyatakan setiap kegiatan juga harus mendapatkan rekomendasi dari Satgas COVID-19 daerah.
Jika ada yang melanggar, Satgas bisa saja membubarkan.
Terkait terus bertambahnya jumlah bakal calon dalam Pilkada.
2020 yang dinyatakan positif COVID-19.
Koalisi Masyarakat Sipil untuk Pilkada Sehat membuat petisi agar Pilkada 2020 ditunda.
Kesehatan dan keselamatan publik dirasa akan terancam jika pilkada terus dilanjutkan.
Hingga Jumat pagi sudah ada lebih dari 30.000 orang yang menandatangani petisi tersebut.
Sementara itu, kandidat Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Mengaku sudah 2 hari tidak berhubungan.
Langsung dengan anak dan istrinya.
Gibran mengisolasi diri di ruangan belakang rumahnya.
Penyebabnya, selama 2 hari ini Gibran menjalani tes kesehatan sebagai salah satu syarat maju di pilkada tahun ini.
Kan kemarin satu harian di Muardi.
Tapi Muwardi kemarin cukup ini kok steril.
Kan kita diarahkan ke apa ya istilahnya zona-zona hijau yang sudah aman.
Pas. Ya, Dan berarti selama 2 hari di belakang itu sama sekali nggak.
Si netes.
Lah 2 hari aja.
Inisiatif sendiri sih.
Inisiatif sendiri.
Untuk ya anak saya kan masih bayi.
Tapi saya sehat-sehat.
Gibran juga menyatakan tidak ingin keluarganya tertular jika ia ternyata positif COVID-19.
Mengingat selama ini aktivitasnya di luar rumah cukup tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.